Sejumlah warga menunggu proses penukaran uang di loket penukaran uang yang berada di Gedung C Bank Indonesia, Jakarta Pusat.
Kebanyakan dari mereka menukarkan uang yang rusak karena sobek.
Namun ada juga warga yang menukarkan uangnya karena basah dan lembab akibat terendam banjir.
Menurut Direktur Eksekutif Departemen Komunikasi Bank Indonesia Oni Wijanarko,
Warga yang uangnya rusak akibat terendam banjir dapat menukarkannya di loket yang ada di Bank Indonesia tanpa batas waktu.
Namun uang yang dapat ditukar kondisinya harus memenuhi syarat tertentu, di antaranya masih bisa dikenali keasliannya.
Juga yang ditukarkan itu betul-betul memang uang yang masih layak edar, yang keasliannya bisa diketahui, dan tadi tingkat kerusakannya itu paling tidak sepertiga, jadi masih utuh 2/3.
Selain di Bank Indonesia, masyarakat yang memiliki uang rusak akibat banjir dapat juga menukarkannya di bank terdekat.
Ataupun kas keliling yang jadwalnya bisa dilihat di Twitter Bank Indonesia atau kontak senter Bank Indonesia.
Rizky Iktiar Yahya.